Saya dikasih kopinya ke Sekretariat Komisi 2.
Siapa tahu suatu saat kami membutuhkan.
Apabila ditanya.
Pelaksanaan pemilu.
Karena ini sudah.
Hampir satu tahun cuma prosedur.
Sudah diikuti terakhir. Kepada DPT.
Minta juga dari.
Untuk segera merealisasi.
Tadi Ketua KPU sudah Dalam berita acara pemeriksaan. Beban bagi para penyelenggara pemilu dan pemerintah. A adalah sanksi.
Bersifat etika, yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela. Dan B, sanksi administrasi yang pertama adalah penempatan dalam tempat khusus selama 24 hari dari tanggal 5 sampai dengan 29 Agustus 2022 di ruangan Patsus.
Biro Propos Polri dan telah dijalani oleh pelanggar. Dan yang kedua, pemberhentian tidak.